Panglima TNI Marsekal Hadi Tjahjanto menyatakan KRI Rigel yang diterjunkan mencari Sriwijaya Air SJ182 yang jatuh telah menangkap sinyal pesawat pada koordinat yang sebelumnya telah diperkirakan.
Hadi berharap bisa menemukan kembali serpihan pesawat serta korban jatuhnya pesawat Sriwijaya SJ182 sore ini.
Panglima TNI Marsekal Hadi Tjahjanto mengatakan pencarian korban jatuhnya pesawat Sriwijaya Air SJ182 yang memanfaatkan teknologi sonar melalui KRI Rigel telah menemukan hasil serpihan bagian pesawat.
Hadi menjelaskan bagian pesawat yang ditemukan masih berupa serpihan bagian pesawat dan jaket pelampung.
Tidak hanya itu, tim Korps Pasukan Katak yang melakukan penyelaman juga mengatakan cuaca yang baik membuat jarak pandang di bawah laut masih cukup baik.
Hal ini dapat memudahkan pencarian korban.
Dan bagian pesawat.
Kemudian juga warna bagian dari pesawat.
Dan juga bagian dari